Maksudnya penjelasan dari mengambil Partai Golkar itu atau bergabung itu, Pak Jokowi mau jadi ketua umum, mau jadi ketua Dewan Pembina, atau menjadi pemegang saham mayoritas di Partai Dewan Pertimbangan,
Dalam dunia politik itu, Mas Yogi, selalu ada proses.
Selalu ada proses dan itu mengalir.
Ya, jadi begini, kan filosofinya begini Mas Yogi. Air mengalir dari hulu ke hilir perlu ada selokan.
Minyak, gas mengalir itu perlu ada pipa.
Dalam dunia politik, kemajuan seseorang atau partai kan perlu ada proses.
Dan di dalam proses itu ada sebuah rekayasa-rekayasa yang dilakukan dalam pengertian bagaimana aturan-aturan itu jalan dengan baik.
Nah, ini kan ada pentahapan-pentahapan. Tentu masuk anggota. Lalu bagaimana positioning?
Tata tertibnya kan 5 tahun jadi anggota.
Bukan. Jadi ada lembaga tertinggi yaitu Munas. Di situ jangankan bisa itu.
Di situ ADART bisa diubah, di situ menentukan siapa ketua umum, di situ menentukan siapa yang dipecat, di situ menentukan siapa yang dipulihkan.
Jadi semua perubahan dimungkinkan di Munas. Semua di situ
Dan tentunya tetap Harus ada proses. 01 atau 02 kok perubahan semua sih.
Ada proses. Nah, karena proses ini nanti tentu tetap rasional, objektif, faktual.
Nah, tentu akan melihat kalau misalkan posisi Pak Jokowi seperti ini, kira-kira kontribusi dalam rangka untuk memantapkan posisi Partai Golkar sebagai penentu arah pembangunan Indonesia ke depan menuju tahun 2045.